Dan kita akan mengikuti konferensi pers dari gedung Kemenko Polhukam di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta terkait penegakan protokol kesehatan berikut ini.
Saudara sekalian, saat ini saya akan menyampaikan pernyataan resmi pemerintah untuk mencermati perkembangan situasi.
Saya didampingi oleh Panglima TNI, Bapak Jenderal Hadi Cahyanto.
Lalu di sebelah kiri saya ini Wakapolri, Komisaris Jenderal Gatot Edi, karena Bapak Kapolri sedang ada tugas lain dipanggil Presiden.
Lalu ada Kepala BIN, Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Lalu terakhir ada Bapak Letnan Jenderal.
Doni Monardo, Kepala Satgas COVID-19, Kepala BNPB.
Saya akan sampaikan pernyataan ini sebagai berikut.
Mencermati perkembangan satu pekan terakhir, telah terjadi peningkatan yang signifikan kasus COVID-19.
Sementara pada saat yang sama terjadi pula kerumunan massa.
Dalam jumlah besar, terutama sejak hari Selasa, tanggal 10 hingga tanggal 13 November di wilayah DKI Jakarta dan Jawa Barat dan sekitarnya.
Pemerintah menyesalkan terjadinya pelanggaran protokol kesehatan.
Pada pelaksanaan pesta.
Pernikahan dan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW di Petamburan, Jakarta Pusat.
Di mana pemerintah sebenarnya telah memperingatkan gubernur provinsi daerah khusus ibu kota Jakarta.
Untuk meminta penyelenggara agar mematuhi protokol kesehatan.
Penegakan protokol kesehatan di ibu kota.
Sekali lagi, penegakan protokol kesehatan di ibu kota.
Merupakan kewenangan pemerintah provinsi daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Berdasar hierarki kewenangan dan peraturan perundang-undangan.
Kita semua, pemerintah dan seluruh.
Elemen masyarakat.
Dalam 8 bulan terakhir telah mengerahkan seluruh daya dan upaya untuk mengatasi COVID-19.
Yang telah memakan ribuan korban jiwa.
Ratusan tenaga kesehatan, baik dokter maupun perawat.
Telah menjadi pahlawan dari upaya kita berperang.
Upaya-upaya ke arah itu telah menunjukkan hasil positif.
Di mana di tengah masyarakat telah tumbuh kesadaran untuk menjaga jarak.
Memakai masker dan rajin mencuci tangan dengan sabun.
Bahkan dari data di seluruh dunia, Indonesia termasuk yang sangat baik.
Dalam angka kesembuhan.
Tuhan.
Dan jumlah penduduk yang terinfeksi COVID.
Jauh di bawah rata-rata dunia, tapi kesembuhannya di atas rata-rata dunia.
Sehingga Indonesia dianggap oleh dunia sebagai yang baik.
Namun pelanggaran secara nyata.
Protokol kesehatan dengan berkumpulnya ribuan orang dalam sepekan terakhir ini.
Bisa membuyarkan segala upaya.
Yang telah kita lakukan 8 bulan terakhir.
Orang yang sengaja melakukan kerumunan massa tanpa mengindahkan protokol kesehatan.
Berpotensi menjadi pembunuh potensial terhadap kelompok rentan.
Pemerintah mendengar dan mendapatkan banyak keluhan serta masukan dari berbagai kalangan.
Seperti dari para tokoh agama dan tokoh masyarakat.
Dari Purnawirawan TNI dan Polri.
Dari relawan serta kelompok-kelompok masyarakat sipil.
Yang bergelut dengan perjuangan kemanusiaan dalam mengatasi COVID-19.
Atas praktik pelanggaran protokol kesehatan.
Termasuk penggunaan.
Dan pengrusakan fasilitas umum.
Seakan perjuangan mereka itu dianggap tidak dihargai sama sekali.
Bahkan mereka mengatakan negara tidak boleh kalah.
Dan tidak boleh melakukan pembiaran terhadap aksi-aksi pelanggar aturan.
Pembangkangan, premanisme, dan pemaksaan kehendak.
Tindakan lain yang dapat mengoyak.
Persatuan dan kesatuan bangsa dan negara.
Oleh karena itu,
Oleh karena itu,
Pemerintah memperingatkan kepada para kepala daerah.
Aparat dan masyarakat di seluruh Indonesia.
Bahwa pemerintah akan menindak tegas.
Dan melakukan penegakan hukum.
Melakukan pengumpulan massa dalam jumlah besar.
Khusus kepada tokoh agama.
Dan tokoh masyarakat.
Diharapkan untuk memberikan contoh dan teladan kepada semua warga.
Agar mematuhi protokol kesehatan.
Indonesia adalah negara demokrasi.
Sehingga setiap warga negara mempunyai hak.

Berkumpul dan beraktivitas.
Tetapi jangan lupa bahwa Indonesia juga adalah negara nomokrasi.
Penggunaan hak individu tidak boleh melanggar hak warga masyarakat lainnya.
Sehingga harus tetap dilakukan sesuai dengan aturan hukum.
Agar kehidupan berbangsa dan bernegara.
Berjalan aman, harmonis, tentram, dan damai.
Kepada aparat keamanan.
Kepada aparat keamanan.
Kepada aparat keamanan.
Pemerintah meminta untuk tidak ragu dan bertindak tegas.
Dalam memastikan protokol kesehatan dapat dipatuhi dengan baik.
Pemerintah juga akan memberikan sanksi kepada aparat keamanan.
Yang tidak mampu bertindak tegas.
Dalam memastikan terlaksananya protokol kesehatan COVID-19.
19. Sekian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh pemerintah.
Dalam hal ini diwakili oleh Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang diwakili dan juga didampingi oleh Wakapolri.
Kemudian ada Kepala BIN Budi Gunawan dan juga Panglima TNI Hadi Cahyanto.
Serta Kepala Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo.
Menko Polhukam Mahfud MD tadi mengatakan bahwa.
Pemerintah mencermati kenaikan jumlah kasus positif COVID-19.
Terutama di Provinsi DKI Jakarta sejak seminggu terakhir ini.
Terutama sejak Selasa 10 November.
Dan tadi Menko Polhukam Mahfud MD menyebutkan bahwa
Pemerintah menyesalkan terjadinya pelanggaran protokol kesehatan.
Pada pelaksanaan Maulid Nabi.
Dan juga pernikahan di daerah Petamburan, Jakarta Pusat.
Dan pemerintah pusat sudah memperingatkan.
Kepada Pemprov DKI Jakarta untuk mengingatkan penyelenggara.
Dua acara tersebut agar menaati protokol kesehatan.
Dan tadi Menko Polhukam Mahfud MD secara tegas mengatakan bahwa
Penegakan hukum atas protokol kesehatan di suatu daerah.
Ataupun di ibu kota menjadi tanggung jawab dari Pemprov DKI Jakarta.
Dan tadi Mahfud MD Menko Polhukam juga mengatakan bahwa
Pelanggaran protokol kesehatan selama seminggu terakhir ini.
Usaha pemerintah selama 8 bulan.
Untuk mengedukasi masyarakat agar menaati protokol kesehatan.
Di tengah masa pandemi COVID-19.
Tadi pemerintah mendengar masukan dari beragam elemen masyarakat.
Yang meminta agar pemerintah tidak boleh kalah.
Dan pemerintah mengingatkan kepada kepala daerah.
Pejabat publik, aparat keamanan.
Bahwa pemerintah akan melakukan tindakan tegas.
Kepada mereka ataupun pihak-pihak yang sengaja.
Melanggar protokol kesehatan.
Dan juga membuat kerumunan.
Mengingatkan kepada aparat keamanan.
Agar tidak segan untuk memberikan sanksi.
Ataupun menegakkan aturan.
Atas pelaksanaan protokol kesehatan di lapangan.